Kita ke informasi selanjutnya, Presiden Jokowi bertemu Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Iza Mahendra di Istana Kepresidenan Bogor Jumat siang.
Keduanya menegaskan hubungan keduanya selama ini baik-baik saja.
Pertemuan ini merupakan pertemuan pertama kali usai Yusril yang kerap mengkritik pemerintah menjadi pengacara pasangan Jokowi Ma'ruf.
Keduanya juga melaksanakan sholat Jumat bersama di Masjid Kepresidenan Bogor.
Jokowi mengatakan ia sudah mengenal Yusril sejak ia menjabat sebagai wali kota Solo.
Yusril bersama partainya juga mendukung Jokowi saat pemilihan gubernur DKI Jakarta pada 2012 silam.
Partai Bulan Bintang akan menyatakan dukungan resmi pada pemilihan presiden 2019 usai Rakernas yang berlangsung pada Januari mendatang.
Saya dengan beliau ini udah kenal lama, saat wali kota udah kenal baik.
PBB saat itu memang dengan kita.
Kemudian saat gubernur juga saya ketemu sering.
Saya malah pernah ke rumah Prof. Yusril juga pernah.
Jadi ya menurut saya dengan beliau ini kawan dan sahabat yang akrab dan baik.
Enggak, sebenarnya enggak berseberangan sebetulnya.
Ya, Pak Jokowi pasti paham ya bahwa kadang-kadang ya ada kritik disampaikan.
Tapi semua itu dengan niat yang baik dan juga kritik yang konstruktif ya.
Bukan asal kritik tanpa alasan.
Dan karena niatnya baik ya, beliau juga dengar dan pertimbangkan.
Kalau sesuai ya dilaksanakan, kalau tidak sesuai ya tidak dilaksanakan gitu aja.
Insya Allah nanti akan diputuskan bulan Januari yang akan datang.
Tapi kemarin kita sudah melakukan.
Pertemuan dengan 24 wilayah.
Dan pada umumnya semuanya itu memahami langkah yang kita tempuh ya.
Dan juga memahami apa yang saya laksanakan selama ini.
Jadi tidak seperti yang dikemukakan dalam banyak media sosial ya.
Seolah-olah dibuat antagonis seperti itu.
Kenyataan itu sebenarnya tidak demikian.
kami dengan pak jokowi ini baik baik aja
kalau ketemu kita ketawa aja
tapi saya sekalipun

efek pekerjaan tentang cewek pacar
kita harus selama selama inigil dulu waar asik masalah keorg bahwa
einzel namnya di bagian contoh panjangnya